Hujan deras disertai angin kencang pada Sabtu sore menyebabkan sebuah jembatan penyeberangan orang atau JPO di Pasar Minggu roboh.
Tiga orang dilaporkan tewas dan beberapa orang lainnya luka-luka.
Kejadian berlangsung pada pukul 15.07 sore.
Sebuah minibus yang melintas tertimpa jembatan yang ambruk.
Satu korban yang sempat kritis akhirnya meninggal dunia, sehingga korban total tewas menjadi 3 orang.
Seluruh korban saat ini dibawa ke Rumah Sakit Siaga Raya, Jakarta Selatan.
Dan untuk sementara, petugas kepolisian dan Dinas Perhubungan menutup akses underpass Pasar Minggu lokasi ambruknya JPO.
Hingga Sabtu malam ini, korban akibat ambruknya jembatan penyeberangan orang atau JPO di Pasar Minggu, Jakarta Selatan menjadi total 9 orang.
Dengan 3 orang di antaranya meninggal dunia.
Dan berikut data 5 korban yang diterima dari Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan.
AKP Purwanta.
Dari ketiga korban tewas, baru satu di antaranya yang berhasil teridentifikasi.
Yakni Lilis Lestari Pancawati.
Wanita yang bekerja di perusahaan swasta ini merupakan warga Kelurahan Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Sementara itu, dua korban meninggal lainnya diperkirakan masih berada di bawah umur dan belum diketahui identitasnya.
Dari 6 korban luka, baru 2 korban yang berhasil teridentifikasi.
Yakni laki-laki berusia masing-masing 18 dan 15 tahun.
Mereka merupakan warga Serang, Banten dan warga sekitar Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Keduanya sama-sama menderita luka parah.